Bu Riana, Bu ngerestui Gibran nggak, Bu?
Usai menghadiri acara Apel Hari Santri Nasional 2023 di Tugu Pahlawan, Surabaya,
Ibu Iriana yang tengah berjalan dikawal dengan ajudan dan Paspampres.
Ditanyai oleh wartawan soal restunya pada Gibran dalam kontestasi Pilpres 2024.
Tidak menjawab pertanyaan, Iriana hanya melempar senyum sambil memberikan jempol tanda setuju.